Dia nggak tahu menahu soal kasus penculikan adiknya ke Ribu.
Yang pasti gue sih sama sekali gak percaya sama omongan dia.
Dan yang penting gue udah ngasih peringatan keras.
Gue bilang sama dia untuk semua geng serigala.
Jangan pernah ganggu anak-anak warrior lagi.
Karena gue gak bakal tinggal diam.
Tapi tetap aja, Boy, ini nggak bisa didiemin.
Karena mereka udah mengancam keselamatan anak warrior.
Kita tuh cuma takut aja, Boy, kalau mereka makin nekat.
Kita harus kasih tahu anak-anak.
Kalau perlu kita serang aja mereka.
Justru gue menghindari itu, Ger. Ya.
Emang kamu dan anak kamu sudah ada acara?
Bisa kok, Mas, malam ini dinner.
Kebetulan saya dan Sila memang lagi nggak ada schedule juga.
Dan santai juga.
Cuman saya kaget aja.
Secepat ini Mas mau bahas tentang perjodohan Sila dan Boy.
Lebih cepat lebih baik.
Dan pasti saya akan merasa senang.
Dan saya bisa ajak anak kamu dan Boy.
Untuk kita sama.
Sama berkunjung ke makamnya Kinar.
Kamu tentukan aja tempatnya.
Jamnya kamu mau jam berapa?
Saya menyesuaikan jadwal kamu.
Bagaimana kalau kita ketemu malam ini?
Untuk dinner jam 8 malam.
Dan saya akan minta sekretaris saya.
Untuk reservasi tempat tersebut atas nama saya.
Kenapa sih teriak-teriak kayak gitu? Kamu tahu gak sih, Mama tuh abis ditelepon sama
Perjodohan kamu dengan Boy. OMG, ini seriusan, Ma? Serius, sayang. Sejak kapan sih Mama bohong sama kamu?
Oke, pokoknya Mama minta kamu mandi rapi-rapi, yang bersih, yang cantik, yang glamor.
Pokoknya kamu harus tampil seperfect mungkin biar Boy makin jatuh cinta sama kamu.
Tapi mah, emang keburu ya? Udah jam segini loh.
Udah, pokoknya semua mama yang atur ya cantik.
Kamu tenang aja, beres.
Aduh, aku jadi deg-degan deh, Ma. Aku gak nyangka semuanya berjalan secepat ini.
Sama, Mama juga kaget tadi pas ditelepon diajakin dinner.
Oke, aku ganti dulu ya. Oke.
Yang cantik ya, Sila.
Halo, Jeng. Jeng Hesti. Eh, maaf ya ganggu.
Jeng, saya ada kabar mendadak nih.
Saya mau pakai jasa Jeng dong untuk make.
Bawa juga ya sama Jeng.
Satu lagi yang kostumnya bagus-bagus tuh.
Aduh, namanya jeng siapa?
Jeng Erina, betul.
Saya minta tolong Jeng Erina juga bawakan baju yang bagus.
Karena saya mau ada dinner yang mewah pada malam hari ini.
Oke, oke, kalau gitu saya tunggu sekarang juga ya.
Terima kasih Jang Hesti.
Sampai ketemu di sini ya.
Sebentar lagi Hilda akan jadi besan yang kaya raya.
Kok jam segini belum pulang?
Aku masih di luar lagi ada urusan.
Papa mau ngajak kamu dinner.
Biasanya juga papa sibuk sama kerjaan papa.
Orang aku sakit aja papa malah lebih milih pekerjaan papa kan ketimbang ngurusin aku.
Kenapa sekarang tiba-tiba ngajak dinner?
Boy, Papa tahu.
Kalau kamu marah sama papa, karena papa gak pernah punya waktu sama kamu.
Tapi bukan berarti.
Papa gak peduli sama kamu, Nak.
Untuk kali ini, Papa harap kamu bisa datang ya.
Karena papa mengundang sahabat almarhumah mama kamu.
Aku tahu, Pak. Ini pasti ada sangkut pautnya sama omongan Papa tadi sore, kan?
Tapi maksud aku kenapa terlalu cepat bikin pertemuannya?
Papa hanya ingin mewujudkan permintaan terakhir mama kamu, Boy.
Makanya Papa nggak mau menunda-nunda.
Papa mau ngatur waktu untuk pertemuan ini.
Kamu gak nolak kan?
Iya, aku tahu.
Cuman maksud aku nggak malam ini juga, Pa.
Aku gak ada waktu, aku masih ada urusan.
Ini aja aku masih di luar sama teman-teman.
Kamu selesaikan dulu urusan dengan teman-teman kamu.
Lagian, dinner ini jam 8 malam, Boy.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Oke, aku akan datang.
Tapi ingat ya, Pak.
Aku ngelakuin ini semua cuman karena mama.
Kalau begitu kamu jangan telat ya.
Papa tunggu kamu di rumah.
Nanti kita sama-sama ke Restora Flash.
Papa sudah reservasi tempatnya.
Kok enak jadi orang kaya.
Kalau mau ya tinggal beli.
Mobil udah banyak kayak gini, masih aja beli satu lagi.
Untung ada aku.
Coba kalau nggak aku lap-lap, mungkin mobil udah jamuran.
Gimana gak mau jamuran coba?
Lah ya keseringan nongkrong kok.
Daripada dibawa jalan.
Kamu itu tugasnya untuk membersihkan semua mobil-mobil di sini.
Sebetulnya aku tuh terpesona banget ya, Pak.
Habisnya mobil Bapak tuh banyak banget, Pak.
Apalagi yang ini, Pak.
Sebetulnya Mas Boy itu paling keren pakai mobil ini, Pak.
Tapi sayang, Mas Boy itu lebih suka naik motor.
Kok jam segini Boy belum datang ya?
Harusnya kan dia sudah siap-siap.
Kok gak diangkat-angkat ya sama Boy?
Jangan-jangan dia sengaja nggak datang.
Mungkin Mas Boy itu lagi asik, Pak, sama teman-temannya.
Jadi dia tuh nggak sadar kalau HP-nya berdering.
Suruh dia datang ke restoran Fresh.
Jangan sampai telat.
Biar saya pakai mobil sendiri.
Kalau gitu saya ambil motor dulu ya.
Eh, Bun, Bun, Bun, sebentar.
Kamu sebaiknya pakai mobil Boy aja.
Suruh Boy pakaian yang rapi.
Jangan sampai berantakan.
Saya nggak enak dengan teman saya.
Karena saya dan teman saya mau mengenalkan anak perempuannya pada Boy.
Kamu siapkan pakaian yang rapi, minta sama Bi Salma.
Saya berangkat duluan.
Akhirnya kamu tuh jalan juga.
Tadi Mondi bilang sama gue.
Dia nggak tahu menahu soal kasus penculikan adiknya ke Ribu.
Yang pasti gue sih sama sekali gak percaya sama omongan dia.
Dan yang penting gue udah ngasih peringatan keras.
Gue bilang sama dia untuk semua geng serigala.
Jangan pernah ganggu anak-anak warrior lagi.
Karena gue gak bakal tinggal diam.
Ini nggak bisa didiemin.
Karena mereka udah mengancam keselamatan anak warrior.

kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
Anak-anak, kalau perlu kita serang aja mereka.
Enggak.
Justru gue menghindari itu, Ger.
Tapi kalau nggak digituin, mereka neror kita terus, Boy.
Lo gak percaya sama gue?
Kalau mereka masih kayak gitu.
Itu jadi urusan gue sama Mondi nantinya, Ger.
Dan gue mau minta tolong sama kalian berdua.
Untuk kasih tahu semua anak-anak.
Sementara waktu mereka harus waspada.
Jangan ada yang keluar keluyuran sendirian.
Gue cuma gak rela kalau anak-anak warrior.
Sampai harus masuk ke geng serigala.
Gak mungkin gue mau anak-anak warrior.
Apalagi mereka masih sibuk banget.
Jalanin bisnis selundupan kayak gini.
Lama amat mereka.
Nah, gini dong.
Anak Benny Wijaya itu harus all out.
Bisa aja, Pak.
Lagian juga kalau aku tampil berantakan.
Kayaknya tetap keren deh.
Ya, kamu tuh harus tahu.
Kamu tuh kalau begini.
Kelihatan lebih keren ya.
Lama banget dandan aja.
Biasalah cewek kalau dandan gimana.
Bener kan, Pak?
Emang dandannya yang lama.
Ih, apaan sih, Kak?
Siapa juga yang lama.
Perasaan bentar doang.

Setengah jam itu lama.
Dari tadi kakak disuruh pulang cepet lagi.
dianya yang leler gimana sih
leler enggak banget dong
leler enggak apaan

yang penting sekarang

Penting sekarang adik.
apalagi malam ini kita makannya di restoran raffles
restoran yang mewah banget ya

aku mau makan di restoran raffles

Kita makannya di restoran.

Restoran yang
aku mau makan di restoran raffles
aku mau makan di restoran raffles

Aku makan di restoran mewah.
aku mau makan di restoran raffles

Iya kan?